Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur menyatakan status Andi Arief saat menjalani pemeriksaan di RSKO adalah sebagai pasien sukarela, bukan sebagai pasien hukum.
Menurut Direktur RSKO Cibubur Jakarta Timur Azhar Jaya, hasil tes urin Andi Arief yang diunggah lewat media sosial miliknya sepenuhnya menjadi tanggung jawab pribadi Andi Arief.
Azhar Jaya hanya menekankan siapa pun pengguna narkoba, jika orang tersebut melakukan tes urin 5 hari setelah mengkonsumsi narkoba, maka tidak akan terdeteksi di kandungan urin.
Jika sudah tidak terdeteksi melalui tes urin, maka harus dilakukan tes rambut atau tes darah untuk mengetahui sudah berapa lama orang tersebut mengkonsumsi narkoba.
Namun untuk dapat melakukan tahapan pemeriksaan medis yang lebih tinggi, pihak RSKO memerlukan surat resmi dari kepolisian yang menyatakan bahwa status Andi Arief sebagai tersangka.
Menurut Azhar Jaya, jika status hukum sebagai tersangka tidak disandang oleh Andi Arief, maka RSKO tidak berwenang melakukan pemeriksaan medis dengan pendekatan hukum.
Terkait dengan berita media sosial yang menyatakan hasil pemeriksaan urin di RSKO yang hasilnya negatif, kami tidak bisa mengkonfirmasi dokumen tersebut.
Karena itu bagian dari dokumen rekam medik yang harus dijaga kerahasiaannya antara rumah sakit dan pasien.
Jika pasien menyampaikan ke publik, maka itu menjadi tanggung jawab pribadi pasien.
Jadi saudara ini mengupload di sosial medianya, hasil pemeriksaan kami itu menjadi tanggung jawab beliau sendiri.
Namun, pada kesempatan ini kami dapat menyampaikan bahwa rapid test urin sebagai screening deteksi napza dapat mendeteksi napza dalam periode waktu tertentu.
Metamfetamin atau yang dikenal sabu akan terdeteksi dalam urin selama 1-2 hari setelah pemakaian terakhir.